Saat ditemui di tempat kerjanya, salah satu teman akrab tersangka semasa sekolah mengaku kaget dan
Tidak percaya jika pelaku pembunuhan adalah DDS, lantaran selama ini tersangka dikenal baik dan
Loyal kepada teman-temannya. Saya dengan jujur nggak nyangka banget dan secara anu masih nggak.
Percaya sih kalau Dio bisa setega itu. Kalau karakter Dio sendiri gimana, Mas, di mata Mas? Kalau
Dio itu sebenarnya dia orang baik. Sementara itu, dari keterangan PLT Kapolresta Magelang, pihaknya
Terus melakukan proses penyidikan terkait kasus anak membunuh keluarganya tersebut dan hingga
Saat ini telah memeriksa 4 orang saksi. Sementara ini ada baru 4 saksi ya.
Yang kita periksa, nanti kita akan kembangkan lagi dari mana barang tersebut didapat, ya. Kalau
Mungkin ada pihak-pihak yang terkait dengan kejadian ini, pastinya akan kita proses lebih lanjut.
Kejadian tewasnya ketiga korban yakni Abbas Asar, Heri Riani, dan anak sulungnya Dea Kairunisa.
Terjadi Senin pagi di Gang Durian, Dusun Prajenan, Desa Kecamatan Metroyudan, Kabupaten
Magelang, Jawa Tengah. Kejadian tersebut berawal saat asisten rumah tangga ditelepon oleh anak
Bungsu korban bahwa ayah, ibu, serta kakak perempuannya pingsan di kamar mandi. Anak
Bungsu dan ART-nya langsung membawa ketiga korban ke Rumah Sakit Umum Merah Putih, Kabupaten Magelang.
Namun nyawa ketiga korban tidak tertolong. Dari hasil penyelidikan Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah, Kepala Bidang Kedokteran
Dan Kesehatan Bidokes Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Sumi Hastri telah memastikan ketiga korban itu
Meninggal akibat mengkonsumsi racun sianida yang dicampur ke dalam minuman yang diberikan oleh
Tersangka. Saat ini DDS telah ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di sel tahanan Mapolresta.
Magelang dan bakal dijerat dengan pasal pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman seumur hidup atau
Mati. Tim Liputan CNN Indonesia.